Perayaan Imlek tahun ini masih di tengah pandemi. Untuk bisa mencegah penularan COVID-19 saat Imlek, penegakan prokes menjadi hal yang penting.
Langsung saya sapa Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia, saat ini berada di Wihara Dharma Bakti, Petak 9, Jakarta Barat.
Selamat sore, Diana.
Wihara Dharma Bakti ini salah satu kelenteng yang tertua di Jakarta. Selalu ada perayaan Imlek.
Tahun ini apa yang spesial di sana, Diana?
Tentu perayaan tahun ini sebenarnya cukup berbeda karena masih dalam situasi pandemi.
Tetapi masyarakat ingin merayakan Imlek tahun ini cukup berbeda dengan tahun lalu.
Beberapa di antaranya adalah masalah protokol kesehatan.
Nah, kalau misalnya Anda tanya apa yang spesial, ini Putri, salah satunya yang cukup menarik perhatian saya di sini.
Jadi selain tradisi untuk berdoa, kemudian memberikan persembahan dalam bentuk bunga.
Ataupun dupa begitu ataupun hio.
Nah, ada juga tradisi membakar uang arwah.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk mengikuti tradisi ini.
Nah, seperti yang di belakang saya ini.
Jadi ini ibaratnya uang untuk para leluhur kita.
Jadi tujuannya untuk menghormati para leluhur.
Jadi kalau dalam tradisi Tionghoa, leluhur itu harus dihormati.
Salah satunya adalah dengan memberikan mereka uang jajan dalam tanda kutip.
Nah, uang jajannya bukan uang sembarang uang, bukan uang yang biasa kita pakai sehari-hari.
Tetapi merupakan.
Bisa dikatakan uang kertas begitu.
Nah, ini biasanya akan dilipat seperti ini, lalu kemudian akan dibakar.
Nah, seperti ini, lalu kita ayunkan 3 kali, lalu kita taruh di sini.
Nah, ini memang sekali lagi untuk tradisi menghormati para leluhur.
Dan sekali lagi kalau misalnya di sini yang juga spesial adalah tahun macan air.
Kalau misalnya Anda lihat di belakang saya, ini situasi Vihara Dharma Bakti ini sudah cukup sepi.
Jika dibandingkan dengan pagi tadi.
Ini merupakan salah satu tempat penancapan dupa.
Dan kalau Anda lihat juga banyak sekali mereka yang masih melakukan doa ataupun melakukan puji-pujian begitu.
Anda juga bisa lihat di bagian sebelah sananya karena memang merupakan tahun macan air.
Jadi patung-patung yang berbentuk macan begitu ini dipajang begitu.
Dan yang juga diminati oleh masyarakat adalah tradisi function ataupun tradisi melepas burung.
Nah, itu memberikan kesempatan kedua kepada makhluk hidup, entah itu ikan lele, burung, atau apa pun itu.
Nah, mungkin saya akan ajak salah satu yang juga sedang berdoa di sini.
Boleh kita akan cari ya mungkin ya. Permisi, halo, selamat sore, selamat siang.
Kok boleh tahu namanya siapa?
Destian Halim Putra.
Oke, Ko Desian. Nah, Ko Desian ke sini sama siapa aja sih?
Sama keluarga seperti biasa ya.
Ko, sebelum wawancara atau tanya-tanya, ini selamat Hari Imlek ya, Ko ya, selamat merayakan.
Dipercayakan dan.
Koh, aku mau nanya kenapa sih memilih untuk datang ke Vihara Dharma Bakti ini?
Apakah karena memang kelenteng yang besar, yang paling tua atau seperti apa?
Iya, memang kelenteng ini kan memiliki sejarah yang sudah sangat lama ya.
Memang dari semenjak keluarga kami memang sudah setiap tahun, setiap perayaan Imlek kita selalu ke sini untuk sembahyang, bersyukur setiap tahunnya.
Ko, tahun ini kan tahun macan air, ada nggak sih harapan tertentu?
Misalnya kan kalau macan ini, koreksi kalau saya salah ya, ini melambangkan keberanian, kemudian kekuatan.
Nah, ini ada harapan tertentu di tahun Macan Air 2022.
Harapannya tentunya ya semoga ya semua bencana segala macam ya seperti corona cepat berlalu dan ya tidak ya semua baik-baik lah, semua bahagia selalu.
Ya kan rezekinya melimpah seperti biasa. Siap.
Thank you ya Kak Desian, selamat melanjutkan kembali.
Nah Putri, yang tadi juga sudah disebutkan bahwa pandemi COVID-19 ini masih terus dalam tanda kutip membayangi kita semua, seluruh umat beragama.
Lebaran, Natal, dan kali ini adalah Imlek.
Nah, yang juga menjadi perhatian ini adalah protokol kesehatan.
Kalau tadi sempat disebutkan ataupun ditinjau oleh Menteri BUMN Erick Thohir bahwa memang betul prokes di sini cukup terjaga dengan baik.
Karena saya tidak melihat ada satu pengunjung pun yang membuka maskernya tidak pada tempatnya.
Dan kalau Anda lihat di sebelah sana juru kamera saya Kuncoro akan menunjukkan kepada Anda bahwa juga banyak sekali fasilitas protokol kesehatan yang juga sudah disiapkan.
Mulai dari bak cuci piring.
Kurang lebih ada 3 di sini yang tersedia dan petugas di sini aktif.
Jadi apabila yang baru datang maka akan diminta untuk langsung mencuci tangan dan mengecek suhu terlebih dahulu, baru diperbolehkan untuk bersembahyang ataupun beribadat.
Putri, terakhir, selamat Hari Imlek.
Terima kasih Diana, sangat menyenangkan melihat penjelasan dari Anda. Terima kasih.